Terima kasih banyak ya, Pak. Aku beruntung.
Untuk menanam rasa percaya di hati aku.
Tapi malah justru keraguan yang kau tanam.
Membuat percayaku semakin tenggelam.
Sebenarnya apa rencana
Saya bikin suasana jadi nggak nyaman di sini.
Saya mengerti, Pak.
Setiap orang tua pasti memiliki.
Kalau Pak Surya dan Bu Sarah.
Percaya dengan Elsa.
Saya juga percaya dengan Aldebaran anak saya.
Tinggal kita menunggu bukti.
Yang menggenggam kebenaran.
terima kasih mbak
Pasti menunggu kabar.
Kabar dari aku.
Tahu aja deh.
Sayang, Aldebaran gak bisa buktikan.
Andin akan pulang ke rumah papa mama.
Kali ini lo kalah, Aldebaran.
Apa alasan untuk aku tinggal di sini, Mas?
Emang aku udah sepenuhnya udah jadi istri kamu, Mas.
Kalau ini aku harus denger omongan mama sama papa. Mereka cuma minta bukti dong kok. Din. Tapi kamu nggak bisa ngasih, Mas. Jangan pergi.
Kesalahan yang gak saya.
Sudah, Andin? Iya, Pak. Kamu cek ya.
Kamu gak perlu minta maaf.
Yang kamu perlukan adalah please think it over.
Aku sudah memikirkannya.
Aku sudah menunggu buktinya, tapi.
Bukti itu nggak datang.
Ini kan nomor telepon dari Amerika.
Kita pulang sekarang. Rumah ini pernah menjadi surgaku.